Antraks menyerang puluhan warga di Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sementara setidaknya satu orang meninggal dunia karena infeksi antraks.
Saya akan langsung bergabung dengan Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta.
Ada Ibu Dewi Irawati. Selamat sore, Ibu Dewi.
Selamat sore Mbak Rifana.
Ibu Dewi, sampai sore ini sudah berapa jumlah warga yang positif terinfeksi antraks?
Bagaimana kondisi mereka, Ibu?
Kita sudah beberapa kali pemeriksaan.
Yang terakhir kita periksa 125 warga yang terpapar.
Ini kemudian yang positif ada 8.
Tapi keadaan mereka semua.
Oke, jadi 85 orang positif antraks dan kondisinya baik.
Rata-rata mereka dirawat di rumah ya, Ibu?
Dari 85 yang positif itu hanya yang bergejala itu hanya 23.
Yang lainnya itu tidak ada gejala.
Jadi seperti orang sehat saja.
Oke, yang 23 orang yang bergejala ini kondisinya seperti apa?
Apakah gejalanya ringan?
Sedang atau berat.
Dan dirawat di mana, Ibu?
Yang 23 semua tetap di rumah.
Mereka bagian dari yang 85 ini.
Jadi ada gejala di kulit.
Jadi bentuknya itu biasanya seperti koreng.
Kemudian di tengahnya ada seperti warna hitam ya.
Kayak kulit mati begitu.
Itu ciri khasnya antraks kulit.
Dan semua sudah diterapi.
Jadi sudah membaik.
Oke, berapa jumlah korban yang meninggal dunia, Ibu, akibat positif antraks ini?
Yang tercatat di kami hanya satu.
Yang itu dilaporkan oleh rumah sakit memang mendiagnosa antraks gitu.
Oke, jadi yang meninggal dunia satu ya.
Oke, seberapa parah sebetulnya antraks menyerang warga di sana, Bu?
Dan penanganannya bagi warga yang dirawat ini seperti apa?
Antraks itu kan.
Ada tiga cara penularan ya.
Yang paling banyak itu ya lebih dari 90%, 95% itu antraks kulit.
Jadi biasanya kalau kita cepat menemukan kasus ini di terapi.
Obatnya juga ada di puskesmas, itu insya Allah cepat selesai dan sembuh.
Kemudian yang berikutnya antraks yang menyerang saluran pencernaan.
Itu karena dikonsumsi ya.
Kemudian yang terakhir antraks yang menyerang saluran pernapasan.
Nah, yang berat biasanya kedua yang terakhir ini.
Nah, yang meninggal itu memang diduga karena memang menyerang di saluran pencernaan.
Oke, faktor yang menyebabkan peningkatan jumlah kasus positif antraks di Gunung Kidul ini apa, Ibu?
Sampai 85 orang bisa positif begitu.
Ya, jadi memang dari yang kami lihat bahwa ada ternak yang sakit, mati gitu ya.
Tapi dipotong, disembelih, kemudian dibagikan ke warga.
Kemudian dikonsumsi oleh warga.
Nah, itu yang menyebabkan jadi penularannya pada banyak orang, tetapi terisolir di dusun tersebut.
Tidak sampai ke luar dusun.
Itu yang menyebabkan jadi banyak orang yang terkena.
Ya, apakah ini baru pertama kali Bu terjadi di Kabupaten Gunung Kidul?
Atau tahun sebelumnya sudah pernah ada kejadian yang sama?
Ada peningkatan jumlah positif antraks di sana?
Ya, sebenarnya memang sudah pernah terjadi ya di 2019.
Tapi untuk ya 21 dan 22 juga pernah.
Tapi untuk di lokasi.
Ini dusun ini memang baru pertama kali ini.
Jadi sebelumnya di wilayah lain sudah pernah ada.
Oke, sebelumnya di wilayah lain sudah pernah ada.
Tapi yang paling tinggi kasusnya sampai 85 baru tahun ini ya Ibu Dewi ya?
Dulu pernah juga sih ada yang sampai puluhan seperti itu.
Tapi kembali lagi semua ringan bisa kita atasi.
Terakhir Ibu, langkah pencegahan yang diambil Dinas Kesehatan Gunung Kidul.
Untuk menekan
Laju kenaikan positif antraks di sana apa?
Setelah kami mengambil sampel semua masyarakat yang terdampak di sana.
Kemudian kami berikan untuk yang memang positif itu kita berikan terapi namanya.
Kemudian yang terpapar juga kita berikan terapi profilaksis.
Sehingga semua warga insya Allah dengan terapi ini sembuh.
Kemudian yang lebih penting lagi adalah edukasi kepada masyarakat.
Kalau ingin mengkonsumsi daging haruslah dari hewan ternak yang sehat.
Itu pesan kami kepada masyarakat.
Baik, semoga kasusnya segera menurun ya.
Terima kasih sekali Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Gunung Kidul.
Daerah Istimewa Yogyakarta Ibu Dewi Irawati atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Ibu.
Ya, terima kasih sama-sama.